Saudara, kasus pembunuhan Vina dan Eki terus bergulir.
Kini Suharsono alias Bondol, teman Pegi Setiawan, mendapatkan surat pemanggilan.
Dari Polda Jawa Barat sebagai saksi.
Pemeriksaan juga dilakukan kepada keluarga dan teman Peggy.
Suharsono, rekan kerja Pegi saat menjadi kuli bangunan di Bandung.
Dalam surat tersebut, kepolisian meminta Suharsono memberikan keterangan.
Suharsono menyatakan akan menghadiri undangan itu sebagai saksi.
Ia sudah bersiap untuk memberikan keterangan di hadapan polisi.
Suharsono saat itu bersaksi bila saat kejadian pembunuhan,
Peggy berada di Bandung dan mengantar kepulangannya.
Sehingga Pegi tak mungkin melakukan pembunuhan terhadap Vina dan Eki di Cirebon.
Ini dapat surat dari polisi.
Barusan panggilan untuk saksi.
Lusiana, adik Pegi Setiawan, diperiksa selama 4 jam di Polres Cirebon Kota.
Lusiana dicecar 28 pertanyaan oleh penyidik terkait kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Lusiana menjelaskan Peggy dan Robi merupakan kakak kandungnya.
Namun, mereka adalah dua orang yang berbeda.
Lusiana berharap Piki dapat segera dibebaskan karena ia yakin kakaknya itu berada di Bandung.
Saat terjadi pembunuhan dan tidak bersalah.
Yang pertama Peggy Setiawan, kakak kandung saya.
Yang kedua Robi Setiawan, kakak kandung saya.
Kondisi ibu sekarang masih down, belum bisa ketemu siapa pun.
Ya, semoga Peggy dibebaskan karena Peggy tidak bersalah sama sekali.
Sementara Linda, teman Vina, menjalani pemeriksaan di Polres Cirebon Kota selama 4 jam.
Dia menjawab 30 pertanyaan penyidik.
Linda mengaku tak terlalu dekat dengan Vina.
Linda mengaku saat kejadian pembunuhan Vina dan Eki, dirinya sedang berada di rumah.
Linda juga menepis kabar terkait dirinya yang diduga disembunyikan oleh pihak tertentu.
Dan mengatakan akan kooperatif mengawal kasus ini.
Itu kan dari film kalian bisa menggiring opini seperti itu kan.
Dari 8 terpidana sekaligus Peggy, kenal nggak Mbak secara pribadi?
Kebetulan ada di rumah.
Enggak, karena itulah kita tuh hubungannya tidak sedekat yang difilmkan loh gitu.
Di tengah pemeriksaan kasus pembunuhan Vina di Polres Cirebon Kota,
Rudi, ayah Pegi, mendatangi rumah ibu Pegi, Kartini, di Cirebon kemarin.
Ini kemunculan ayah Pegi pertama di rumah Cirebon.
Usai polisi menangkap Pegi yang disebut sebagai otak pembunuhan Vina. Mau ke rumah Bu Yanti, Bu?
Ayah Pegi membantah anaknya mengganti nama menjadi Robi untuk mengelabui polisi. Kalau yang
Robi merupakan anak keduanya atau adik dari Peggy.
Robi itu anak atau panggilan sebenarnya, Pak?
Anak kandung, Pak, anak kandung sendiri, Pak.
Itu nama panggilan aja, panggilan kerja.
Jadi Bapak nih punya anak berapa totalnya?
Berarti Bapak membantah bahwa selama ini Pegi merubah nama jadi Robi ya, Pak?
Tapi Bapak punya bukti ya Pak, yang kerja sama Pak Aceng itu ya Pak? Punya.
Sejumlah orang yang tergabung dalam Asosiasi Lawyer Muslim Indonesia atau ALMI.
Melaporkan produser dalam film yang berjudul Vina Sebelum 7 Hari.
Mereka menilai film ini juga menimbulkan narasi negatif.
Terhadap penanganan proses pidana yang tengah ditangani pihak kepolisian.
Kenapa kami mengatakan ini membuat kegaduhan?
Karena proses hukum sedang berjalan.
Beda halnya yang disampaikan rekan saya.
Rekan saya terkait dengan kasus sianida.
Supaya tidak terjadi lagi hal-hal yang di kemudian hari.
Tapi terkait dengan almarhum Vina.
Ini kasusnya belum final.
Dan masih dalam proses penegakan hukum.
Kalau ini dibingkai dan terus-menerus menjadi polemik di media.
Maka akan membuat narasi-narasi yang negatif.
Sehingga menghambat proses penegakan hukum. Ke sana toh, Jeri.
Tak bisa dipungkiri, meledaknya film Vina membuat kejanggalan penyelidikan kasus ini.
Kembali dibuka dan menjadi sorotan masyarakat.